Guna meningkatkan kesejahteraan masyarakat, pemerintah kembali memperkuat integrasi program subsidi bantuan sosial.
Yang mulai disalurkan secara non-tunai.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan pemerintah akan memantau secara langsung pemberian subsidi.
Khususnya pada beras sejahtera oleh Bulog.
Dan kementerian juga akan menghitung dampaknya ke APBN perubahan.
Pada prinsipnya untuk bantuan sosial akan diperkuat seluruh sistem-sistem.
Di dalam pengelolaan dari mulai PKH, Rastra yang sekarang akan diberikan dalam bentuk kartu.
Dan kesiapan dari keseluruhan instansi.
Juga dalam hal ini bagaimana pengaruhnya terhadap Bulog sebagai instansi yang selama ini.
Melakukan operasi untuk pelaksanaan program Rastra.
Dan nanti implikasinya kepada anggaran sedang kita hitung gitu ya.